Semenjak resmi ditetapkan sebagai pendamping para calon presiden dalam pesta demokrasi tahun ini,
Segenap elemen masyarakat otomatis mencari tahu siapa dan seperti apa sosok para calon wakil presiden.
Dalam 2 hari ini kami akan ajak Anda untuk mengenal sosok para calon wakil presiden dari kacamata keluarga.
Dan hari ini untuk mengenal lebih dalam sosok calon wakil Presiden Ma'ruf Amin,
Sudah bergabung bersama kami di Studio 2 CNN Indonesia, Putra Kiai Haji Ma'ruf Amin, Ahmad Syauqi.
Assalamualaikum Gus Syauki.
Tadi menarik ya mendengar komentar Abah soal fashion ini.
Sampai tahu ya kalau kembang-kembang atau bunga itu nggak cocok buat apa namanya yang orang yang gemuk.
Atau gimana? Gus Syauki juga pernah dapat masukan nggak soal fashion?
Dari Abah ya manggilnya ya?
Saya ini termasuk tipe yang selebor.
Dan beliau yang sering kritik soal itu.
Jadi paling banyak kritik ini soal penampilan.
Ini mulai saya terapkan.
Sedikit-sedikit mulai rapi.
Sebenarnya sosok seorang Kiai Haji Ma'ruf Amin di mata anaknya.
Ini Gus Syauki ini kan putra pertama tapi anak keempat ya, betul ya?
Tapi putra pertama.
Laki-laki pertama. Laki-laki pertama.
Nah, itu seperti apa sih sosoknya?
Ya buat kita anak-anak beliau.
Saya khususnya ya beliau ini figur.
Konsistensi beliau dalam berjuang.
Buat umat, buat bangsa juga.
Bagaimana menjadi orang yang bisa memberikan manfaat.
Ada satu pesan yang selalu melekat buat saya itu.
Sampai sekarang saya nggak pernah lupa.
Jadi tanggung jawab itu tidak ada yang membebani pundak kamu.
Tapi harus muncul dari dalam hati kamu sendiri.
Artinya kami memang harus punya rasa tanggung jawab yang muncul dari diri sendiri.
Jadi tanggung jawab itu harus dari kita sendiri, bukan dibebankan oleh orang lain.
Tidak ada yang membebankan sebetulnya.
Tapi itu harus muncul.
Dan kita akan tidak ada yang berat untuk kita jalani dalam hidup ini.
Dan itu kemudian juga yang menjadi salah satu motivasi melihat Abah kemudian ini maju dalam kontestasi Pilpres.
Dan membuat anak-anaknya juga ikhlas begitu ya.
Oke, tapi kita belum mau ke sana nih, Gus.
Kita masih ingin tahu lebih jauh lagi sebenarnya soal Kiai Haji Ma'ruf Amin ini.
Kita juga sempat gitu ya mewawancarai kakaknya Gus nih.
Yang memandang sosok Kiai Haji Ma'ruf Amin ini katanya jarang marah nih.
Kalau dari putranya.
Ini kan dari Putri nih.
Jangan-jangan kalau sama putranya suka marah?
Enggak. Beliau enggak.
Apalagi usia kita makin pendekatannya ya lebih.
Kita sudah sebagai orang yang mulai ngerti.
Kita sudah juga belajar.
Kalau kecil mungkin penekanannya agak lebih.
Ya, lebih agak Waktu.
Kecil.
Karena memang kita belum tahu ada batasan batasan yang harus kita jaga.
Kalau sekarang kan kita sudah mulai mengerti batasannya apa saja.
Paling beliau mengingatkan sebagai orang tua, mengarahkan.
Jadi laki sama perempuan sama begitu ya?
Tidak ada yang maksudnya biasanya kan kalau laki-laki dididiknya lebih keras gitu.
Karena kan nanti calon pemimpin.
Minimal pemimpin dalam keluarganya gitu.
Tidak ada perbedaan sama sekali.
Semua pemimpin buat diri.
Masing-masing untuk.
Bisa melakukan tanggung.
tidak ada perbedaan sama sekali
jadi kita harus mengerti dirinya

Oke.
Sosok Abah ini kalau kita lihat kan orangnya tenang gitu ya.
Kelihatannya menurun ya.
Kalau saya lebih berusaha tenang.
Kenapa rasanya tidak tenang? Iya.
Saya ini lebih sering grogi.
Oh, lebih sering grogi. Kenapa tuh?
Apalagi untuk momen momen seperti ini kan buat saya sesuatu hal yang.
Tidak biasa sebetulnya.
Tapi ya memang untuk mengawal beliau ya kita totalitas.
Totalitas untuk mendukung ya.
Dukung karena kita yakin yang beliau perjuangkan ini juga memang.
Buat orang banyak.
Dan kita juga pengen sama-sama bagaimana kita bisa memberikan manfaat juga.
Bangsa ini kan.
Kita akan melihat ya Gus ya.
Ini kan tadi kan kurang lebih sosok.
Seorang Kiai Haji Ma'ruf Amin di mata putranya begitu ya.
Orangnya juga nggak pernah nggak galak ternyata ya memang.
Atau saya ingin tahu deh.
Kalau pernah nggak dimarahin sebetulnya sama Kiai Haji Ma'ruf Amin?
Marah, kita tinggal mengidentifikasi.
Kalau beliau kan lebih sering negor, mengingatkan.
Bukan marah ya?
Penekanan itu kan tergantung masalahnya juga kan.
Kalau ini memang juga tidak yang sampai yang.
Inilah kalau memang.
Jangan sampai lupa apa yang harus dijaga.
Yang mengingatkan kita.
Kita kan namanya kadang-kadang.
Pagi kalau waktu masih ya lebih agak muda.
Waktu dulu kan masih agak.
Masih senang apa ngikutin maunya sendiri kan. Gitu.
Jadi beliau lebih.
Apa yang peristiwa apa yang kemudian pernah membuat
Gus Syauki ini sempat gitu ya mendapatkan kemarahan.
Saya tidak tahu bentuknya.
Marahnya Abah itu seperti apa?
Beliau hanya mengingatkan.
Kalau kan sering jalan dulu kan.
Kalau beliau kan.
Jangan sia-siakan waktu.
Waktu nggak akan pernah kembali.
Kesempatan cuma ada yang kita jalani sekarang.
Jangan sampai nanti nyesel.
Cinta sama ilmu.
Kalau beliau kan sering ingatkan gitu.
Jadi lebih banyak mungkin lebih nasihat begitu.
Gus. Oke, itu tadi sosok seorang Kiai Haji Ma'ruf Amin di mata putranya.
Sekarang kita ingin mengajak Gus juga untuk melihat.
Bagaimana kemudian sosok Ma'ruf Amin dari kacamata istri.
Nah, berikut petikan wawancara kami sebelumnya.
Dengan Wuri Estu Handayani.
Istri dari Ma'ruf Amin.
Pemirsa pada pengen tahu nih Bu.
Gimana sosok Abah itu di mata Ibu?
Abah itu orangnya kayak gimana sih?
Bijaksana, perhatian sama anak-anak semua.
Sayang keluarga ya, Bu.
Ibu, ini kan sebenarnya kan Abah kan waktunya kan panjang banget ya.
Maksudnya dari pagi sampai malam gitu.
Kayak nggak pernah capek gitu itu.
Abah istirahat berapa jam sih?
Biasa, wajar, tidur jam 9, bangun jam 4.
Jadi jam 4 sampai ke malam itu nggak tidur lagi?
Baik, baik, baik.
Kuat ya, Mbak ya?
Bertemu dengan tamu kan.
Jadi memang seperti itu ya gambarannya.
Penyayang dan juga fisiknya begitu kuat begitu ya.
Apalagi kalau beliau cerita pengalaman beliau ini.
Kita seperti diberikan pelajaran banyak.
Beliau nggak ada yang suka ditutupi.
Cerita saja ada apa itu cerita.
cerita apa tuh misalnya
ya perjalanan beliau

Berbagi kadang-kadang kita lagi pas di sana kumpul.
Beliau cerita semua pengalaman.
Tapi topik yang paling disukai Abah ini apa biasanya?
Ya semua sih, semua hal beliau sampaikan.
Pengalaman kegiatannya apa.
Kegiatan apa itu biasanya juga.
Cuman memang posisi anak-anak beliau kan sekarang juga sudah tidak ada yang.
bahwa dia mau berubah
Saya sendiri masuk yang agak jauh lah di Serang.
Pada saat sharing cerita bahwa akan menjadi pendamping Pak Jokowi ini gimana ceritanya?
Itu nggak sempat cerita.
Malah nggak sempat cerita.
Gimana tuh ceritanya? Beliau.
Ini kalau setahu saya itu tahu itu 3 jam menjelang pengumuman, beliau tiba-tiba dijemput di MUI, dipanggil, entah terus mana menghilang, nggak ada yang tahu, keluarga juga.
Keluarga juga nggak tahu.
Tiba-tiba terus pengumuman saya lihat di rumah di Serang di TV.
Tapi memang kan sebelumnya banyak ramai isu beliau.
Nah, itu sempat dibahas nggak di dalam
Itu jelas itu kan dibahas. Artinya.
Kalau di awal-awal juga karena banyak juga yang datang seandainya Kiai, karena lihat chemistry-nya beliau dengan Pak Jokowi kan kelihatan sekali sering.
Sering apa ketemu bareng, ada program bersama. Melihat itu orang banyak.
Kalau seandainya diminta jadi.
Beliau selalu bilang, saya ini sudah cukup, nggak pengen apa-apa.
Oh, waktu itu sempat nanya sebelum kemudian akhirnya diumumin.
Beberapa kawan saya, beberapa teman beliau, seandainya kalau beliau diminta, kalau diminta, kalau Pak Jokowi jadi cawapres gimana gitu.
Beliau jawabnya seperti itu.
Tapi terus akhirnya mungkin kiai kiai melihat bahwa.
Kalau seandainya ini permintaan ini datang, berarti ini kan memang amanah yang datang ke beliau.
Kiai menghadap, gimana Kiai kalau ini memang permintaan datang kan berarti ini amanah Kiai.
Mana yang mungkin Allah titipkan melalui prosesnya melalui Pak Jokowi.
Untuk beliau mengawal bangsa ini, untuk mengawal umat.
Artinya kalau tanggung jawab ini datang, kan mau tidak mau harus wajib diterima.
Jadi keluarga semua mendukung ya?
Kalau kita selalu mendukung apa yang menjadi perjuangannya.
Karena ini juga bagian perjuangan, ini bagian dari amanah.
Dan memang ternyata memang beliau tidak pernah meminta itu.
Dan tidak pernah ada yang mendorong untuk meminta itu.
Tapi memang ini memang datang langsung permintaan dari Pak Jokowi di momen-momen terakhir menjelang pengumuman.
Saya sendiri baru sampai ke rumah Abah itu dari Serang jam 2 malam setelah pengumuman itu.
Abah ini kan beberapa hari yang lalu ya, 11 Maret ya kalau tidak salah ya.
Berulang tahun ke?
Nah, dengan terjun ke politik itu kan pasti membutuhkan tenaga fisik yang lumayan besar.
Untuk usia 76.
Nah, keluarga ini apakah kemudian tidak ada pemikiran gitu untuk ya melihat Abah sudah usia 76.
Tidak ada sama sekali concern gitu, khawatir gitu fisiknya akan kelelahan atau seperti apa?
Kalau kita sebetulnya.
Sudah mengikhlaskan beliau untuk umat ya.
Karena memang beliau itu kan muter begini kan cuma orang baru tahu saja.
Tapi waktu beliau Roisam, beliau keliling sampai ke Papua, saya dengan kawan-kawan kawal juga kan memang kita tidak pernah terekspos.
Tapi ini kegiatan beliau yang biasa sebetulnya.
Aktivitas biasa sebetulnya, tidak ada yang baru begitu ya.
Tidak ada yang baru, kita yang baru tahu.
Tapi saya ingin tanya ya sebetulnya ya. Tadi kan kalau katanya.
Istri Pak Ma'ruf kan istirahatnya 6 jam ya kurang lebih ya.
Itu kan aktivitasnya fisiknya luar biasa gitu ya, menjalankan aktivitas yang begitu padat.
Itu apa ya, tipsnya apa sih gitu, rahasianya apa sih?
Tapi nanti dijawab setelah jeda.
Perbincangan bersama Gus Syauki Putra dari Ma'ruf Amin akan.
Kami lanjutkan usai jeda, tetap bersama kami.
Pelajaran apa yang paling berharga?
Yang pernah di.
pelajaran apa yang paling berharga
yang pernah dirasakan
Saya sampaikan itu juga ke teman-teman yang lain.
Beliau pernah bilang ke saya, tanggung jawab itu tidak ada yang pernah membebani ditunda.
Tapi tanggung jawab itu harus muncul dari
oke asik beti
Oke, asik. Berarti
Kesadaran dari kita sendiri ya.
Dan tidak akan.
Jadi memang yang bikin berat itu kan pikiran kita sendiri.
Kalau hatinya ikhlas menjalani, insya Allah.
Kiai Ma'ruf Amin pada 2001 lalu.
Para santri Pondok Pesantren An-Nawawi Tanara ini mendukung Kiai Ma'ruf Amin menjadi cawapres karena dinilai mampu membangun Indonesia ke depan.
Di pesantren ini, kegiatan pembelajaran tentang ilmu agama Islam diikuti santri dari berbagai daerah.
Selain pendidikan formal seperti dari pembelajaran IPA, IPS, matematika, dan juga bahasa Inggris, sampai ke PKN juga.
Para santri selain itu diajarin juga mengenai tentang ilmu keagamaan.
Seperti ilmu fikih dan juga ilmu nahwu, ilmu sorof, ilmu tafsir, dan ilmu usul fikih, ilmu hadis, dan juga banyak sekali ilmu-ilmu mengenai tentang ilmu-ilmu keagamaan.
Selain mendirikan pondok pesantren, Kiai Ma'ruf juga mendirikan pendidikan perguruan tinggi berbasis Islam.
Dan ekonomi syariah, termasuk.
Bank wakaf.
Selain mendirikan pondok pesantren, Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin juga mendirikan perguruan tinggi Sekolah Tinggi Ilmu Fikih.
Nawitanara atau disingkat kependekan dari STIF Sentra.
Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin juga mendirikan Bank Wakaf Mikro atau Lembaga Keuangan Mikro Syariah.
Semasa mengajar di pesantren, para santri mengaku Kiai Ma'ruf Amin merupakan tokoh agama yang sangat dihormati oleh santrinya. Salah satunya Ustadz Yayan mengaku, cara mengajar yang disampaikan Kiai Ma'ruf.
Mudah dipahami dan diserap. Pada saat beliau mengajarkan saya, beliau itu sangat luar biasa dengan kesabarannya, ketekunannya. Jadi apa yang beliau sampaikan kepada saya dan santri yang lainnya.
Di dalam kompleks pesantren berdiri rumah pribadi Ma'ruf Amin.
Namun, rumah itu jarang dikunjungi lagi semenjak Joko Widodo memilihnya untuk mendampingi di Pilpres 2019 mendatang.
Turnya, Serang, Banten.
Kami lanjutkan perbincangan kami sore hari ini bersama putra dari Ma'ruf Amin, Ahmad Syauqi.

Sudah lihat pesantren An-Nawawi Tanara ya begitu ya, yang kemudian sekarang Gus lanjutkan.
Ya. Saya yang jaga. Iya. Merendah ini Gus senengnya nih. Kelihatannya ini ya keturunannya.
Begitu apa gimana nih? Ya memang kondisinya begitu. Jadi ya memang saya memang menjaga.
Di sana. Jadi kalau kiainya saya masih pengasuhnya masih beliau. Masih. Oke, kalau kemudian tadi ada kesaksian.
Gitu ya, testimoni dari para santri yang mengatakan itu mudah sekali gitu loh untuk diterima pengajaran.
Dari Kiai Haji Ma'ruf Amin ini. Nah, sebetulnya sosok Kiai Ma'ruf Amin pada saat mengajar itu kayak seperti apa?
Sih? Ya, karena beliau juga.
Mengajarkan kan dengan tenang, dengan apa ya, ketulusan beliau sebetulnya yang selalu dalam hal apa pun sebetulnya, bukan hanya.
Mengajar. Beliau ini punya semangat bagaimana membangun umat ini, membangun bangsa ini ke depan.
Yang apa, bagaimana bahwa generasi ke depan ini lebih siap. Artinya dengan menyampaikan materi-materi ini.
Juga dengan bahasa-bahasa yang mudah.
Diterima. Kalau level ini terus kita sampaikan ketinggian kan juga enggak. Dan beliau mau.
Nerima tamu ya mau tukang kebun, mau siapa ngobrol ya ngobrol aja biasanya. Gitu aja. Jadi memang. Jadi.
Iya, familiar. Memang sangat apa ya, sangat mudah untuk bersosialisasi begitu ya. Bahkan terakhir.
Kemarin juga ada YouTuber ya yang datang kan, Atta Halilintar itu sampai sampai.
Kiai Ma'ruf Amin itu juga paham gitu ya soal-soal isu saat ini. Dan apa sih pandangan seorang Ma'ruf Amin?
Tentang generasi muda sekarang? Ya, ini menjadi apa, ujung tombak yang sangat penting karena memang.
Kan generasi muda sekarang ini yang akan melanjutkan estafet kepemimpinan ke depan.
Di lingkungannya, di konteks kenegaraan, kebangsaan, ya segala, ekonomi. Nah, ini kan nanti mereka semua yang memimpin.
Harus siap. Beliau kan selalu mendorong itu. Makanya beliau selalu bilang kalau saya ini menanam, nanti yang.
Menikmati melanjutkan ya generasi yang ada sekarang itu. Oke. Jadi sebetulnya kalau sosok Abah atau Kiai Ma'ruf.
Amin di mata santrinya itu melihatnya seperti apa sih, Gus? Ya figuritas yang sangat dikagumi.
Selain kealiman beliau.
Sebagai seorang ulama dari ilmu keagamaan, ilmu santri lah, sampai wawasan beliau ini kan juga sangat sangat luas.
Padahal kalau kita tahu bahwa beliau itu juga tidak pernah belajar jauh-jauh.
Apa basic yang beliau.
tidak pernah belajar ke luar negeri begitu
Nggak pernah. Tapi dengan bagaimana mengembangkan basic yang ada.
Apalagi di kitab klasik itu kan fondasi fondasinya juga sudah sebetulnya banyak.
Beliau mengkaji hubungannya dengan perekonomian, penguatannya. Yang
Sampai yang beliau angkat sekarang soal ekonomi syariah juga basicnya juga sebetulnya dari kitab-kitab klasik.
Yang terus apa bahwa ini juga bisa menjawab, tinggal bagaimana kita bisa.
Mengambil apa mana yang tepat, mana yang ya emang harus punya apa wawasan yang sangat sangat luas.
Dan beliau memang rajin membaca.
Dan itu yang kemudian juga diharapkan Kiai Haji Ma'ruf Amin untuk kemudian santri-santrinya dan juga generasi muda sekarang mengikutinya begitu.
Penguatan literasi, terus suplementasi.
Terus membangun apa, bagaimana kreativitas membangun aplikasi-aplikasi untuk apa, pendekatan, pengajaran segala macam kan terus.
Dan saya juga dulu mengawal pesantren ini, menjaga juga bukan juga tidak dengan motivasi untuk membangun itu.
Selalu beliau terus apa yang saya kerjakan saya sampaikan.
Nah, itu proses estafetnya itu seperti apa tuh? Ya.
Ya, jadi.
Beliau minta begini, begini, begini biasanya.
Jadi coba apa mau modelnya begini.
Saya coba buat terapannya, aplikasinya, sampaikan ke beliau.
Beliau kalau ada koreksi mana?
Sering koreksi apa enggak sih?
Alhamdulillah nggak banyak.
Karena sudah sefrekuensi ya.
Sampai waktu itu coba sampai ini hal yang mungkin sangat teknis ya.
Coba itu masjid bikin gambar.
Saya bingung ke siapa ini.
Akhirnya saya bikin gambar masjid sendiri.
Iya, alhamdulillah masjid yang di pesantren tanah itu saya yang gambar sendiri.
Padahal tidak punya ilmu.
Itu lu mau kepepet.
Kalau ilmu kepepet semua jadinya bagus gitu ya.
Nah, setelah disodorkan tuh ada gambar masjid yang dengan ilmu kepepet itu, komentarnya gimana waktu itu?
Ya, alhamdulillah jadi sampai sekarang.
Artinya beliau begini.
Apa pun, kondisi apa pun.
Kita harus siap.
Apa ya tadi dengan semangat tadi untuk memberikan manfaat, memberikan masalah.
Yang penting kuncinya itu aja sih.
Sekarang berarti sudah sibuk berkampanye, sudah tidak ada waktu lagi sama sekali ke pesantren gitu ya?
Kalau sesempat-sempatnya beliau masih kadang lewat transit gitu.
Di situ ambil nengok, lihat kondisi.
Kalau untuk mengajar mungkin waktunya sudah.
Ya, hampir tidak ada lah sekarang.
Nah, kalau tanggapan warga yang kenal gitu ya, dekat dengan Kiai Ma'ruf Amin.
Kemudian juga santri-santri melihat.
Sekarang kemudian Abah terjun ke politik, terus kampanye dan lain sebagainya.
Tanggapannya seperti apa sejauh ini, Gus?
Ya, semua mulai paham juga lah.
Kalau memang beliau ini kan semua yang beliau lakukan ini kan memang buat perjuangan untuk.
Pengabdian beliau kepada bangsa dan negara juga.
Pada agama, pada bangsa negara, buat umat.
Dan itu sudah dirasakan sudah lama.
Kalau buat orang yang sekitar yang sudah sangat kenal beliau sudah sangat paham.
Jadi justru memaklumi.
Sama sekali tidak ada kritik, sama sekali tidak ada hal yang mempertanyakan kenapa sih Abah mesti turun ke politik gitu.
Sama sekali tidak ada?
Kalau semua paham bahwa politik itu adalah.
Kalau beliau kan sudah menyampaikan.
Ulama itu punya tanggung jawab soal kebangsaan.
Dan politik itu menjadi bagian di dalamnya.
Saya sering menyampaikan kalau politik kiai.
Kalau kiai politik itu bisa saja berangkat dari kepentingan diri sendiri.
Tapi kalau politik kiai itu berangkat dari tanggung jawab seorang ulama dan harus mewarnai negeri ini.
Sering memberi masukan nggak, Gus, ke Abah?
Ya berani lah.
Kenapa kok nggak berani?
Kalau ngasih masukan enggak, cuman ngasih informasi.
Masukkan ke beras kita.
Beliau lebih luas pemahamannya.
Dan kita ngaku itu.
Kemudian kalau kita berbicara tentang masyarakat nih, ada beberapa pertanyaan dari masyarakat.
Nanti kita akan sama-sama komentari ya.
Gus, kita dengarkan sama-sama.
Kalau Pak Ma'ruf itu ya, saya ingin tanya, sudah tua kok masih sehat di mana-mana, sampai jalan kaki ke mana-mana itu.
Rahasianya apa ya?
Rahasianya apa itu loh, saya ingin tahu.
Ma'ruf, apakah keluarganya banyak yang hatam Quran atau bisa ngebimbing.
Nah, itu dia tuh pertanyaan pertama sama sama pertanyaan saya tadi sebelum break kan.
Rahasianya apa sih, Gay?
Ma'ruf ini jalan ke mana-mana nggak ada ininya.
Nggak ada istirahatnya tapi fit-fit aja gitu kelihatannya.
Ya, sebetulnya kuncinya tadi yang saya sampaikan.
Tanggung jawab itu, kalau orang merasa dibebani tanggung jawab kan pikirannya berat.
Semangatnya juga mungkin bisa apa?
Down gitu.
Tapi kalau tanggung jawab itu memang muncul.
Kita merasa bahwa ini kita bagian yang harus juga ikut berperan untuk memberikan kemaslahan.
Itu semangat yang luar biasa dan itu menyehatkan.
Nggak ada pikiran.
Dan itu bisa jadi apa buat contoh buat yang apa teladanan buat yang lain.
Jangan gampang galau.
Jadi kekuatan hati gitu ya supaya.
Semoga bisa didengar oleh anak-anak sekarang gitu ya.
Yang suka gampang galau ya.
Jadi kekuatan hati itu menyembuhkan kegalauan gitu.
Ya kadang-kadang kan rasa benci, rasa jenuh itu kan bukan dari hati tapi dari pikiran.
Yang bikin berat kan pikiran kita sendiri.
Ya jalani lah dengan ikhlas, dengan apa.
Mengalir, mengalir pada frame yang tepat gitu kan.
Ikhlas dan mengalir gitu ya.
Nah, pertanyaan kedua tuh, jadi banyak yang hatam Al-Quran nggak?
Bank tidak pernah mewajibkan.
Tapi itu harus berangkat dari kesadaran kita sendiri.
Alhamdulillah memang ya kita merasa ya merasa perlu karena kita itu kan buat diri kita sendiri. Semua putra-putrinya
Kamu pinter, kamu jadi diri sendiri, kamu pinter buat kamu sendiri, kamu manfaat buat kamu sendiri.
Juga begitu, dan itu juga yang saya sampaikan ke anak-anak saya.
Kamu jadi diri sendiri, yang bikin pinter kamu sendiri, kamu bisa menjadi orang yang maslahat manfaat buat kamu sendiri.
Nanti kebaikan kamu juga kan.
Artinya memang dari diri sendiri ya, bukan karena beban.
Ini kan kita kan putranya ulama besar nih, masa nggak hatam Al-Quran gitu enggak? Enggak.
Bukan soal itu kan ada.
Beliau juga bahwa itu kan menjadi kenikmatan buat diri kita sendiri.
Menjadi kepuasan dan itu juga amal buat kita sendiri.
Orang tua juga akhirnya kena.
Kalau Hafid belum.
Belum berani nyatakan begitu.
Belum berani, tapi pastinya hafal sebagian besar dari kitab suci Al-Quran ya.
Karena kan memang ada beberapa yang menjadi kebutuhan gitu ya.
Kebutuhan buat kita sendiri sebetulnya.
Hafiz itu juga kebutuhan sebetulnya.
Dan tidak ada kewajiban.
Jadi beliau tidak pernah memberikan kewajiban yang memang itu bukan juga wajib.
Jadi yang
Penting kita nyaman.
Beliau nggak pernah kasih paksa.
Soal jodoh pun gitu.
soal jodoh begitu maksudnya gimana tuh soal jodoh
Nggak pernah kamu ini enggak.
Paling saran yang baik ya gitu.
Oke, rambu-rambunya sudah diberikan.
Tinggal kita bagaimana menerjemahkan.
Tidak ada yang mengejutkan berarti ya sama sekali ya?
Nggak ada yang bikin Abah marah gitu maksudnya pada saat pemilihan jodoh gitu. Enggak. Dalam
Beliau sangat sangat apa ya kalau.
Makanya orang kalau sudah ngobrol tuh maunya manggilnya Abah.
Jadi saya kadang-kadang merasa banyak saingan juga.
Saudara saya tambah banyak, tambah banyak.
Saya aja nih sekarang udah ikut-ikutan manggil Abah.
Padahal belum pernah ngobrol sama Kiai Maruf Amin.
Oke, kita lanjutkan lagi nih ya.
Masih belum selesai nih, Gus.
Masih ada lagi pertanyaan dari masyarakat tentang Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Kita saksikan bersama.
Apakah nanti kalau sudah jadi presiden, apakah tetap bersarung?
Mungkinkah aku bapak pakai celana panjang?
Coba kita akan melihat dari penampilannya sekarang tentunya.
Nah, itu dia.
Ya, beliau itu sudah memutuskan untuk terus bersara semenjak beliau jadi Rois Am.
Jadi memang sudah, karena memang beliau kan menjadi poros di satu organisasi besar ya, di PBNU.
Nah, ini menjadi poros utamanya kan.
Isam itu kan bahasa Indonesia juga ketua umum.
Ketua Umum dalam kerangka besarnya PBNU itu kan Rois Am.
Dan menjadi figur apa, otomatis menjadi figur.
Jadi kepalanya para ulama kalau bahasa kasarnya begitu kan. Nah.
Ini beliau sudah.
Dan sudah full sudah menggunakan.
Nah, pada saat Pak Jokowi meminang beliau ya memang sudah.
Beliau sudah memutuskan itu.
Nah, nanti boleh apa tidak, itu kan nanti itu aturan kenegaraannya bagaimana.
Tapi kalau beliau itu masuk orang yang taat lah.
Oke, kita akan lihat ya aturannya seperti apa.
Tapi sebetulnya kalau dari beliau sendiri akan terus begitu ya.
Sudah apa, kekiaiannya kan sudah sangat melekat.
Beliau orang yang konsisten menjaga itu.
Oke, sekarang kita bicara untuk persiapan nih.
Jelang debat cawapres besok.
Nah, ini persiapannya seperti apa?
Ya, persiapannya ya membaca.
Terus istirahat yang cukup supaya nanti fokus.
Perlu konsentrasi yang tinggi juga.
Terus juga ya beberapa mungkin ada sempatnya beliau.
Melakukan simulasi, mengatur waktu.
Sebenarnya kalau beliau, kalau debat sendiri kan memang dalam bahtsul masail.
Apa kan beliau juga sudah terbiasa ya.
Berbagai macam di akademik, di ini kan sering beliau di mana.
Orang kan mungkin nggak banyak soal perbankan, soal kesehatan, soal ini.
Beliau sering sebetulnya.
Nah, cuman memang.
Orang kan juga banyak belum tahu dan mungkin sangat penasaran.
Apalagi kan beliau kan cuman kasih sedikit-sedikit doang waktu debat pertama.
Itu debat pertama.
Jadi nanti kita akan lihat sesuatu yang mengejutkan nih berarti ya.
Ya memang kelihatannya saya lihat memang beliau sengaja biar orang penasaran.
Jadi nanti akan ada yang mengejutkan ya.
Himbauan untuk Gus Syauki sendiri terhadap para simpatisan nih ya.
Karena kan dalam pilpres ini kemudian akhirnya umat ya, masyarakat punya pilihan masing-masing.
Nah, bagaimana himbauan putra dari Kiai Haji Ma'ruf Amin ini supaya pilpres ini berjalan aman, lancar dan damai?
Jadi negeri ini baik buruk ini kan juga ditentukan oleh rakyatnya.
Kuncinya adalah memberikan suara di pemilihan.
Makanya saya sering bilang, saya sampaikan bahwa memilih, memberikan suara adalah upaya ijtihad dan jihad untuk mewujudkan Indonesia maju.
Indonesia Maju itu saya yakinkan itu 01.
Waduh, kampanye juga ini sekarang. Aduh.
Tapi setahu saya Gus Syauki ini punya, kemarin kan Abah baru berulang tahun ya ke.
Gus Syauki katanya punya hadiah ingin disampaikan saat ini.
Saya coba untuk menjadi puitis.
Karena saya belum bisa memberikan sesuatu yang berharga.
Tapi saya coba menyampaikan apa yang menjadi isi hati saya pada beliau.
Insya Allah saya mencoba untuk lebih puitis lah.
Selamat ulang tahun abahku tersayang.
Tak terasa waktu terus berganti.
Kiprahmu pun selalu dinanti.
Asa juangmu tanpa henti.
Membangun umat, menjaga negeri.
Selamat ulang tahun abahku tercinta.
Semoga panjang umur, berkah maslahat.
Sehat manfaat membimbing umat.
Ridho Ilahi kan selalu mengiringimu.
Selamat ulang tahun abahku tersayang.
Kami selalu menyayangimu.
Kami selalu bangga padamu.
Negeri ini pun selalu mengagumimu.
Kami selalu mendoakanmu.
Kami selalu mendukungmu.
Kami selalu iringi langkah perjuanganmu.
Perjuanganmu selalu berharga.
Bimbinganmu menjadi penata.
Nasihatmu selalu membahana.
Kepemimpinanmu selalu didamba.
Semoga Allah selalu menjaga.
Menjadikanmu hambanya yang selalu dicinta.
Melimpahkan segala rahmatnya.
Sang ulama yang selalu berjuang membimbing dan membangun umat, bangsa, dan negara.
Tertanda Ananda yang selalu mengagumimu.
Ini berapa lama buat puisinya?
Karena memang dari hati ya.
Gus Syauki sudah hadir di CNN Indonesia Newsroom.
Dan demikianlah perbincangan kami bersama Gus Syauki, putra dari calon wakil presiden nomor urut 01 Ma'ruf Amin.